Nanti kita keliling-keliling Ciraos sama keliling-keliling Bogor naik motor barunya Encut yuk.
Nanti kamu keenakan jalan-jalan gak inget pulang, Tut.
Jangan atuh cu, ih cucu bercanda.
Kamu gak mau diantar bapak?
Gak usah, Om.
Lumayan sekedip dua kedip sama Bu Yola.
Udah anterin sana.
Biar nggak ada Bu Yola aja.
Om Aceh suka bercanda. Sudah berangkat sana, Neng.
Ceng, kamu kalau bercanda jangan kelewatan kayak begitu, Ceng. Nanti saya beneran berantem sama Febri.
Jangan takut, Kum.
Kamu kan emang jago berantem. Jangan takut bagaimana? Nanti kalau dia ngadu sama ibunya bagaimana? Saya berantem beneran.

Boros-boros kalau lagi punya uang, ini mah malah mau makan-makan, baru makan.
Ya, Cok. Kan sekali-sekali mumpung ada.
Lagian kan kita juga jarang-jarang makan begituan.
Encut, Encut buat apa pinjam kakak?
Buat syarat kalau mau kredit motor.
Kalau gitu nanti kita keliling-keliling Ciraos sama keliling-keliling Bogor naik motor barunya Encut yuk.
Nanti kamu keenakan jalan-jalan gak inget pulang, Tut.
Mams sirik aja.
Jangan atuh cu, ih, cucu bercanda.
Eh, saya baru ingat.
Itu kancing bajunya Bu Yola kan copot.
Jangan-jangan sengaja biar dijahit sama aku.
Dang, tahu dari mana kamu kancingnya Bu Yola copot?
Kamu jangan sembarangan kalau ngomong dong.
Tahu nih si Dadang nih.
Kancingnya Bu Guru Yola teh nggak pernah copot, Dang.
Selama ini teh Bu Guru Yola teh bercanda sama si Akum.
Akum.
Yang Saripati.
Ceng, Saripati itu apa, Ceng?
Salah sendiri pakai hati.
Bisa datang ke sini, bro?
Aduh, jangan bingung-bingung atau Bro Sain.
Saya segera meluncur.
Bantuan segera datang.
Maaf ya, saya tinggal dulu.
Biasa aja dong. Ah.
Makasih ya, Dang.
Ya nggak tahu.
Tadi.
aku ngepencet apa apa

eh udah tutup aja
Aduh, gawat.

ada apa apaan yang ada di dalam
Rena.
Udah tutup aja.
Kok kalian gak main laptopnya lagi sih?
Main komputer lebih enak.
Layarnya lebih besar.
Ya udah lagi yuk.
Filmnya teh bagus.
Takut Neneng nyariin ya.
Soalnya udah dikerjain belum?
Edwardnya juga teh.
Gak ngajarin Claudia.
Kalau ada soal yang gak kamu bisa.
Jangan gangguin Edward.
Sekarang kamu duduk di situ ya.
Biar ibu di sini ngajarin Claudia.
Ini kan cari keliling dari persegi panjang.
Kalau keliling rumusnya apa?
Tambah lebar kali 2.
Tambah lebar kali 2. Coba.
Ini panjangnya yang ini.
Lebaran ini.
Habis itu dikali dua.
Febri, bisa nggak?
Bisa, Bu Guru.
Ya udah, nanti kalau udah selesai Ibu lihat ya.
Iya, Bu Guru.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum, bro.
Waalaikumsalam.
Ampun. Makanya saya minta Bro Aceng ke sini.
Saya beli banyak tuh baju-baju di mall.
Bantu pilihin ya.
Akang teh hancur gak ada Entin.
Apa Entin teh gak kasihan sama Akang?
Kamu itu suka maksa.
Saya udah bilang enggak.
Dipaksa cepet nikah.
Akang janji gak akan begitu lagi, Tin.
Saya pikir-pikir dulu, Kang.
Akang masih punya peluang.
Benar-benar saya jadi tampan.
Ini baru namanya pejuang cinta, bro.

ini baru aja kita berdua
Sampai jumpa lagi.